Penjual parsel COVID-19 Dwi Meida Fitri awalnya hanya berjualan parsel buah saja.
Jadi kita emang istilahnya misalnya gue dari Boston nih.
Jadi contohnya, saya nggak pernah bersangka bahwa saya bisa menjadi bankir. Tapi buat saya memang.
Sekali sekolah-sekolah yang menjadi kluster baru karena ketidakhati-hatian.
Meninggal akibat tertular influenza B.
Di tempat ini ada lebih dari 30 peternak bebek terpadu.
Adik saya dulu sma basket juga, sempat sama sama final kita, dia sma John juga, cewek tim saya.
Takutnya kalah nama, kalah pamor sama gua.
Nah, udah jadi kan? Waktunya kita icip-icip. Enak nggak ya?
Le, thank you, Le. I mean it like ever since baby. Iya.
Sementara itu, pemerintah tentu saja dengan senang hati memasukkan kembali.
Dan meningkatnya jumlah kebakaran baterai ini, kru darurat dilatih tentang cara merespons ancaman tersebut.
Sejak Rammang-Rammang ditetapkan sebagai bagian dari UNESCO Global Park,
Dia lihat tapi dia nggak tawar. Saya cuma lihat nih pelatihnya.
Aturan IBL kan harus pensiun 2 tahun dari liga dulu ya.
Kali ini sasi dilakukan di wilayah laut Kampung Aduway dengan luas 266,55 hektar selama satu tahun.
Nanti apa yang disampaikan oleh Pak Menteri dan nanti juga khususnya dalam perhitungan kerugian negara.
Akan sangat sulit gitu ya untuk.
Pokoknya harus garang. Terus yang ada partnya kan, ada part. Terus yang kebetulan tuh aku doang yang ada part ngomong.
Satu komponen gitu loh kalau buat atlet.
Nah, kalau SM menarik nih Widi ke SM karena Coke kan kemarin habis kontrak.
Dan tentu saya membiasakan diri mendengar suara sirene.
Dari awal juga memang soal pilihan nama yang dia pakai.
Dan di pekan-pekan keberapa atau minggu-minggu keberapa sebenarnya yang kita membutuhkan banyak sekali adanya arus.
Jadi nggak ada yang daleman itu nggak ada.
Saya sudah sampaikan kepada ulama-ulama.
Nah, kasus Omikron yang pertama.
Lapisan pertama pada loyang adalah gula yang dikaramelisasi.
Dan soalnya dia nggak dapat menit game sama sekali sih.
Kalau Putri ini agak kasian nih kalau menurut Abo.